Bahwa saya Dalam menjalankan tugas jabatan dalam menjalankan tugas jabatan akan menjunjung tinggi etika jabatan.
Bekerja dengan sebaik-baiknya. Bekerja dengan sebaik-baiknya. Dengan penuh rasa tanggung jawab.
Dengan penuh rasa tanggung jawab. Penandatanganan berita acara pelantikan Kepala Badan Nasional Penanggulangan Terorisme.
Bapak Presiden tadi berpesan kepada saya.
Untuk melakukan optimalisasi kegiatan deradikalisasi.
Terutama kepada saudara-saudara kita yang pernah tersesat.
Dan terlibat dalam masalah hukum dengan kasus-kasus radikalisme dan terorisme seperti itu.
Kita tentunya akan menggunakan berbagai upaya ya.
Pendekatan secara preventif, secara persuasif.
Tentunya dengan mengedepankan upaya-upaya pencegahan.
Terima kasih, mohon doa rekan-rekan semuanya.
Mudah-mudahan negeri ini semakin aman, ya, semakin makmur, ya, semakin sejahtera.
Baldatun Thayyibun wa Rabbun Ghafur.